Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno kembali menyerukan kampanye damai dan menyesali adanya peristiwa pembunuhan yang didasari oleh postingan terkait Pilpres 2019.
Hal tersebut disampaikan Sandi usai mengikuti sholat Jumat di kawasan Kapuk Cengkareng, Jakarta Barat pada Jumat siang.
Selain mengikuti sholat Jumat, kedatangan Sandi ke Masjid Jami An-Nur, Kapuk Cengkareng ini guna bersilaturahmi kepada pengurus masjid yang sudah lama dikenalnya.
Kedatangan Sandi ini disambut meriah warga yang sebagian besar merupakan emak-emak warga sekitar masjid.
Dalam kesempatan ini, Sandi mengajak kepada semua masyarakat, khususnya para pendukung capres untuk tidak saling gontok-gontokan atau saling ejek.
Beberapa waktu lalu terjadi keributan antar pendukung yang berujung pada tewasnya satu pendukung salah satu calon presiden.
Sandi juga mengajak para pendukung kedua pasangan calon untuk berkampanye damai sesuai komitmen awal kampanye.
Ya, tentunya silaturahim yang semoga bisa juga meningkatkan ukhuwah kita.
Semuanya juga sudah tertulis di Lauhul Mahfudz.
Jadi buat apa masyarakat saling gontok-gontokan gitu? Saya selalu bilang kalau kampanye itu harus kampanye damai.
Menjaga ukhuwah kita, menjaga ukhuwah Islamiyah dan ukhuwah watoniyah kita.
Berbeda pendapat sangat, apalagi berbeda pilihan.
Sangat lazim, jangan disikapi dengan begitu negatifnya.